Pasca Lebaran, harga daging ayam di Surabaya dan Jombang justru mengalami kenaikan yang drastis.
Di Surabaya, harga daging ayam mencapai Rp38.000 per kilogram.
Sementara di Jombang, harga daging ayam tembus Rp40.000 per kilogram.
Kenaikan harga ini dipicu oleh ongkos pengiriman ayam potong yang naik saat libur Lebaran.
Kenaikan harga ayam terjadi di pasar tradisional Wonokromo, Surabaya hingga mencapai harga Rp38.000 per kilonya.
Padahal sebelum Lebaran harga daging ayam per kilo hanya mencapai Rp31.000 saja.
Kenaikan harga daging ayam ini dipicu oleh mahalnya ongkos pengiriman saat libur Lebaran.
Selain itu, permintaan daging ayam justru meningkat seiring mendekati tradisi ketupatan yang satu menunya adalah opor ayam.
Ada kenaikan, Bu, sebelum Lebaran?
Naik banyak, Bu.
Ya lumayan lah.
Tapi sebelumnya sudah 31, 32.
Untuk menyiasati kenaikan harga daging ayam, para konsumen beralih membeli bahan lauk pauk yang lain dan mengurangi konsumsi daging ayam.
Ya, kita.
Dari ayam ya nggak beli ayam. Ya beli tahu.
Tempe aja.
Terus ini tadi beli apa? Dikurangi atau gimana beli?

Kurangi.
Kenaikan harga daging ayam juga terjadi di Pasar Legi Jombang.
Harga daging ayam saat ini mencapai Rp40.000 per kilogramnya.
Sebelumnya pada Hari Raya Idul Fitri kemarin, harga daging ayam hanya berkisar Rp35.000 per kilogram.
Sudah berapa ribu kenaikan ini?
Bu?
Belum ya.
Sudah malam, sudah belanja riyaya itu.
Kenaikan harga daging ayam ini lebih disebabkan banyaknya permintaan untuk tradisi Lebaran Ketupat.
Meski mengalami kenaikan, namun hal itu tidak menjadi masalah bagi pembeli lantaran sudah menjadi tradisi tahunan.
Diperkirakan harga daging ayam dan kebutuhan lainnya akan terus mengalami kenaikan hingga Lebaran Ketupat nanti.